Berlumur oli dan bersahabat dengan berbagai perkakas merupakan pekerjaan sehari-hari.
Letnan II Teknisi Sylvia Okta.
Lulusan Akademi Angkatan Udara tahun 2023 ini menjadi satu-satunya perwira perempuan.
Di antara ratusan teknisi di Skuadron Teknik 042 Lanud Iswahjudi Madiun.
Namun, ia tak canggung bekerja dengan pria-pria di skuadron teknik tersebut.
Jemarinya pun lincah memperbaiki pesawat tempur TNI AU.
Selamat siang. Selamat siang, Mbak. Silvi. Mbak.
Mau tanya nih, Mbak ini memang pengen jadi teknisi atau nggak sengaja kecemplung aja gitu pengen
Teknisi. Kenapa sih pengen jadi teknisi gitu loh? Jarang-jarang soalnya perempuan jadi teknisi gitu. Oh.
Kalau saya ini memang dari dulu waktu daftar Tarni ini saya pengen jadi teknisi, Pak.
Saya ini pengen jadi teknisi, kenapa?
Karena saya pengen tahu sistem pesawat itu kayak gimana, caranya dia terbang itu gimana.
Karena kan kita itu angkatan udara gitu loh, Pak.
Kita nggak tahu sistem pesawat atau apa gitu.
Jadi kalau bisa lebih rincinya lagi itu saya masuk teknisi lah gitu.
Oke, nah ini kan Mbak kan cuman dua orang perempuan ya.
Salah satu dari dua orang perempuan di antara seratusan lebih kru laki-laki di sini.
Ada kesulitan nggak itu?
Tidak beradaptasi ketika baru masuk ke sini.
Kalau pertama kalinya itu emang sulit.
Kan kita baru dari pendidikan.
Terus tiba-tiba ke dunia Kerja laki-laki.
Yang mayoritas laki-laki gitu ya. Ya, itu kan Agak sulit kan.
Apalagi anggota kami itu berbagai macam.
Jadi ada yang muda, ada yang tua gitu kan Pak.
Caranya biar kita bisa deket itu caranya menghargai sama menghormati, Pak.
Biasanya kita kalau misalnya orangnya lagi kerja itu disapa.
Misalnya selamat pagi Pak, selamat pagi Mas, kayak gitu.
Jadi pendekatannya itu seperti itu.
Skuadron Teknik 042 merupakan
Satuan yang bertugas memelihara dan merawat pesawat-pesawat tempur TNI AU di Lanud Iswahyudi Madiun.
Skuadron ini mampu menangani perawatan pesawat jenis F-16 dan T-50.
Mulai dari penggantian mesin hingga modernisasi.
Kalau mekanik kami, anggota kami total sejumlah 170 orang, Bapak.
Agak banyak memang.
Tapi kami semuanya terbagi dalam beberapa sistem pesawat.
Jadi contohnya di sini kan tadi Bapak melihat F-16 dengan T-50.
Itu pesawatnya berbeda.
Kami tidak bisa punya teknisi yang dua-duanya berkemampuan dua-dua.
Nggak boleh, Pak.
Kita harus punya spesialis namanya.
Sehingga kami punya hari yang untuk merawat F-16, merawat T-50, yang Falcon Star itu semua sendiri-sendiri.
Tidak bisa kami satukan karena memang ibarat dokter itu spesialis.
Tidak boleh kami menyampuradukkan dari perawatan-perawatan yang berbeda pesawat.
Menyaksikan pesawat tempur terbang dan berakrobat memang membanggakan.
Tetapi di balik aksi tersebut,
Ada peran para teknisi yang jarang terlihat di layar.
Padahal, keberadaan para teknisi tersebut sangatlah vital.
Untuk keberlangsungan operasional pesawat-pesawat TNI Angkatan Udara. Hermawan, Fordanto Bimantoro, Madiun, Jawa.